Mahkamah Konstitusi menggelar pengambilan sumpah gugus tugas yang akan menangani sengketa pemilu 2024.
Pengambilan sumpah dipimpin Ketua Mahkamah Konstitusi Suhartoyo.
Anggota gugus tugas nantinya akan bertugas menangani perselisihan hasil pemilu 2024.
Usai KPU rampung mengesahkan hasil rekapitulasi suara nasional.
Mahkamah Konstitusi bersiap menerima gugatan sengketa hasil pemilu.
Mahkamah Konstitusi dan ini secara resmi melantik saudara-saudara dalam penugasan yang baru di lingkungan kepanitraan.
Dan Sekretariat Jenderal Mahkamah Konstitusi, khususnya dalam tugas sebagai gugus tugas penanganan perkara.
Saya percaya bahwa saudara-saudara akan melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya.